Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mendatangi Komisi Pemilihan Umum.
Untuk mengawal proses pendaftaran partai politik calon peserta pemilu legislatif 2019.
Prabowo didampingi para pengurus Partai Gerindra serta para pendukung.
Tiba di gedung KPU sekitar pukul 3 sore.
Mulai dari tingkat pusat hingga tingkat kecamatan.
Gerindra sangat menghargai kinerja KPU, khususnya sistem informasi parpol yang telah dibuat.
Demokrasi adalah sistem yang terbaik yang ada dalam peradaban manusia.
Jadi kalau ada upaya untuk merongrong demokrasi.
Untuk menghalangi penjajakan kehendak rakyat.
Ini akan merugikan kita semua sebagai bangsa.